Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menyampaikan permohonan maaf kepada warga Tanjung Priok, Jakarta Utara melalui konferensi pers pada Rabu malam.
Yasona menegaskan tidak ada maksud untuk menyinggung warga Tanjung Priok dan akan berkoordinasi untuk melakukan pertemuan dengan perwakilan warga.
Yasonna mengutarakan permohonan maaf atas ucapannya pada acara Resolusi Pemasyarakatan 2020 Direktorat Jenderal Pemasyarakatan di Lapas Narkotika kelas 2A yang telah menyinggung perasaan warga Tanjung Priok. Untuk nanti bisa dapat ketemu tokoh-tokoh masyarakat di Tanjung Priok. Ya, itu yang disampaikan. Gue mohon maaf itu lakukan terus. Assalamualaikum.
Ia mengatakan tidak ada maksud untuk membandingkan antara warga Tanjung Priok dengan warga Menteng atau bahkan menganggap rendah warga. Penafsiran yang berbeda di
Media massa dan publik luas sehingga saudara saya yang ada di Tanjung Priok merasa tersinggung. Maka saya menyampaikan permohonan maaf. Ya. Akan tetapi sekali lagi saya ingin sampaikan, saya sedikit pun tidak mempunyai maksud seperti itu. Ya, ini supaya tegas. Saya berharap setelah konferensi pers ini kita dapat kembali menyatukan hati dan diri kita sebagai sesama anak bangsa untuk membangun bangsa ini.